Kamera warga merekam detik-detik bangunan lapak dan kios di bahu jalan kawasan Pasar Pocong.
Desa Bojongkulur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat yang mendadak ambruk Sabtu pagi.
Sebelum roboh, deretan lapak semi permanen itu sempat miring dan amblas.
Usai dilanda hujan dan luapan sungai Sabtu dini hari.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Diduga tebing setinggi 5 meter itu tidak kuat menahan beban bangunan.
Setelah tergerus luapan arus Sungai Cileungsi.
Para pedagang berharap Pemda dapat memberikan bantuan untuk modal kembali berjualan.
Longsor juga menimpa rumah warga di Desa Kedondong, Cirebon, Jawa Barat Sabtu pagi.
Sejumlah warga berusaha mengevakuasi seorang warga yang sempat tertimbun longsoran rumah.
Korban yang mengalami luka-luka dilarikan ke rumah sakit. Tebing.
Tinggi 4 meter ini longsor setelah diguyur hujan lebat pada Jumat sore hingga Sabtu pagi.
Jadi kebruk, saya lari ke belakang ya, nggak ada kelihatan.
Tertimbun, pokoknya nggak ada baik. Saya tuh cari-cari.
Istrinya sudah dibawa ke rumah sakit, tapi saya nggak melihat sih, kayaknya pingsan.
Pasca kejadian, sejumlah warga dibantu BPBD melakukan pembersihan puing-puing bekas longsoran.
Tim Liputan CNN Indonesia.